Dia mau kita bahas semua perencanaan.
Sampai perincian biayanya, Rob.
Ya Ren, gak apa-apa.
Biar encing bantu ya.
Oh, boleh, Cing.
Agak maju depan.
Repot juga ya.
Kalau dua-duanya pakai kursi roda begini.
Ya gitu deh, Cing.
Lagian kenapa nggak gaji orang aja sih?
Kan lebih praktis.
Kagak mau gua.
Emang kenapa, Pak Haji?
Kemarin si Kardun.
Katanya dia mau bantuin gue.
Didorong sampai sembuh.
Makanya cari jangan kayak begituan, Pak Haji.
Carinya yang perempuan.
Gua kagak setuju.
Enak di dia makan hati di gua dong. Ngajarin yang bener lo. Iya.
Bu Haji cembokur.
gajarin yang bener
Hihihi.
Tumben udah pulang loh, Ramadi.
Tadi malam, Be.
Semuanya udah pada tidur.
Jadi saya nggak mau gangguin.
Kirain udah lupa pulang.
Saking sibuknya ya.
Ibu sama Babe?
Bentar ya, Be.
Saya terima telepon dulu.
Milih pengobatan alternatif.
Tetap kagak mau dioperasi.
Katanya dia takut.
Ya dia sama jarum suntikan aja sudah.
Kalau saya sih bagaimana Abah aja.
Selesai pengobatannya ya, Bah.
Sembuh jadinya Abah.
Ya itu dia.
Kagak ada pilihan lagi.
Nah, pengobatan alternatif ala Nabi.
Kayaknya cocok buat dia.
Kalau saya sih.
Sebenarnya lebih setuju.
Abah sama Umi berobat di rumah sakit aja.
Biar lebih jelas gitu.
Kalau soal biaya sih.
Abah nggak perlu khawatir.
Saya juga maunya begitu.
Tapi apa mau dikate?
Kagak mau yang berhubungan dengan suntik menyuntik.
Ya udah deh.
Nanti saya ke rumah Abah ya.
lo kelewatan ya di

Lu cuma ngurusin keluarga Rumana aja.
Mereka itu nggak ada kendaraan.
Jadi mereka perlu saya buat nganterin mereka ke mana-mana.
Emang ibu tuh ngegedein lu tuh cuma jadi supir?
Supir mereka lagi.
Nggak juga lah, Bu.
Saya sendiri kok yang minta mereka.
Kalau ada perlu.
Pelet Haji Muhyiddin tuh makin jadi tuh sama dia tuh.
Tapi istighfar dong, Bu. Ah.
Babe benar.
Lagian kagak mungkin lah mereka kayak gitu sama saya.
Lu sendiri tuh udah ketutup pikiran sama hati lo.
Ini ibu lu yang udah ngelahirin lu.
Udah ngebesarin lo.
Mana lu pernah tahu?
Apalagi mau ke mana.
Malah lu urusin orang tua yang perempuan itu belum tentu jadi bini lu tuh.
Tapi mereka itu lagi sakit, Bu.
Nggak ada salahnya kan kalau saya nolongin orang sakit.
Iya bener, Bu.
Bahwa kita emang harus menolong siapa yang membutuhkan.
Apalagi Ramadi ini kan anggota DPR.
Jadi harus jadi cerminan masyarakat.
Bahwa hidup itu harus banyak menolong.
Punya niat jelek sama anak kita, Be.
Udah deh Ramadi.
Mendingan lo keluar dari pengaruhnya Rumana.
Udah berulang kali kan ibu bilang banyak perempuan yang mau sama lo.
Yang lebih cantik, lebih pinter.
Dan yang penting tuh lebih hormat sama orang tua lo ini nih.
Jangan anaknya Haji Muhyiddin.
udah lah bu
ibu tuh ya nggak ada bosen bosennya deh

Ibu tuh ya nggak ada bosen-bosennya deh. Selalu ngomong gitu sama saya. Bu, ingat, saya ini cuma seorang duda. Anak saya dua.
Jadi ibu nggak perlu mengistimewakan saya.
Tetap aja lu istimewa karena lu anak ibu sama babe.
Rob, Pak Bos udah nunggu di ruang meeting.
Dia mau kita bahas semua perencanaan.
Sampai perincian biayanya, Rob.
Ya Ren, gak apa-apa.
Aduh, gimana ini?
Kok dia pingsan sih?
Ini bukan Rumana, ini Rere.
Rob, kamu tuh barusan pingsan, Rob.
Rob, jujur sama aku, kamu tuh lagi sakit.
Enggak, Rob, enggak, Rob, enggak ada rapat ya.
Kamu tuh barusan pingsan, Rob.
Kamu tuh butuh istirahat ya.
Nanti aku jelasin sama dia ya.
Enggak, pokoknya sekarang kamu tuh butuh istirahat.
Sekarang kamu tunggu di sini.
Kamu tuh harus diperiksa.
Abis itu aku akan antar kamu pulang ya.
Re, Re, nggak usah, nggak usah, nggak usah.
Kamu tuh pingsan tadi.
Aku baik-baik Enggak.
Ini si Robi, Lam.
Hah? Kenapa, Re?
Ya nggak tahu Bang Haji. Tadi tiba-tiba Robi jatuh pingsan di kantor.
Tuh ya Allah, gue bilang apa tadi? Udah jangan ke kantor dulu.
Istirahat aja dulu.
Dari tadi pagi juga memang Robi kelihatannya udah lemes, udah pucat mukanya.
Lu sih dasar lu orang yang ngeyel sih kalau dikasih tahu.
Aduh, gimana sih?
Kalau terjadi apa-apa bagaimana? Baru mau kapok gitu ya?

Kalau gitu.
Pok, Mak, Rere pamit dulu ya.
Kok cepet-cepet, Re? Nggak mampir dulu?
Rere masih ada meeting kerja di kantor.
Anget biar seger.
Seger kan? Iya, Seger.
Tapi ngomong-ngomong nih, tadi lu kenapa sih mesti pergi ke sini sama si Rere?
Pakai taksi kayak begitu. Ini pakai sama si Rere segala.
Papa papa begitu. Aduh, kalau si Rumana ngeliat bagaimana lo?
Hah? Nah, itu bahaya kalau begitu kan.
Lu gak mau kan kalau si Rumana makin jauh dari lo?
Tapi Mak, niat Rere itu kan baik.
Robi kagak enak kalau nolak.
sampai jumpa lagi